Kabid Humas Polda Metro Jaya, Kombes Pol Argo Yuwono membantah adanya simpang siur data orang hilang usai rusuh pada demo yang digelar di depan gedung DPR.
Menurutnya, data yang valid adalah data dari pihak kepolisian karena pihak kepolisianlah yang melakukan pengamanan.
Menurut Argo, mereka ditangkap karena dianggap menyebabkan kerusuhan yang terjadi usai demo tersebut.
Kemudian yang kita lakukan penahanan 179, nah, sisanya sudah kita pulangkan ya.
Ada membawa sajam, ya, kemudian membakar pos, merusak mobil kepolisian, ya, nah, merusak, melempari petugas. Oke.